Berdiri sejak Februari tahun 2018.
RPHU Rorotan atau yang lebih dikenal sebagai Pasar Bebek Rorotan.
Merupakan bagian dari 9 rumah potong hewan.
Yang dimiliki oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Sesuai namanya, rumah potong hewan ini memang dikhususkan.
Untuk melayani penjualan dan pemotongan unggas, terutama bebek.
Di sini daya tampung bisa mencapai 5.000 ekor per hari.
Untuk pemotongan kita sekitar 2.000 sampai 2.500 ekor per hari.
Dengan jumlah bebek yang diperdagangkan mencapai 5.000 ekor bebek per hari.
Memang bisa dibilang inilah pasar bebek terbesar di Jakarta.
Para pedagang bebek di pasar bebek Rorotan ini merupakan hasil relokasi pedagang bebek.
Yang sebelumnya berdagang di pinggir jalan akses Marunda.
Relokasi pedagang bebek ke RPH Unggas ini membuat pasar bebek.
Satu-satunya di Jakarta ini menjadi lebih tertata.
Selain itu, pengawasan terhadap standar kesehatan dan proses pemotongan.
Yang memenuhi syarat lebih mudah dilakukan.
Itu kita cek fisiknya, kelayakannya untuk dipotong, apakah hewan itu sehat.
Apakah dilarang dipotong apa ditunda? Pemeriksaan kesehatan.
Setelah pemotongan. Ah.
Meliputi ke pemeriksaan kesempurnaan penyembelihan.
हाँ।
Itu kita pastikan 3 saluran utama yang terpotong.
Nah, jadi jangan takut.
Bebek-bebek yang dipotong di pasar bebek ini dipastikan halal.
Di pasar bebek ini dapat ditemukan dua macam bebek yang diperdagangkan.
Bebek lokal yang berwarna coklat dan bebek peking yang berwarna putih.
Bebek packing dijual di kisaran harga Rp85 hingga Rp100 ribu rupiah.
Sedangkan bebek lokal dijual sekitar 45 hingga 70 ribu rupiah tergantung dari ukuran.
Walaupun lebih mahal.
Akhir-akhir ini bebek packing menjadi jenis yang paling diminati.
Terutama bagi pengusaha kuliner berbahan daging bebek.
Dulu kita ngambilnya di barang lokal.
Akhirnya packing masuk, ya kita ngambil di packing, Pak.
Berapa itu, Pak, harganya?
Harganya bisa 100, tergantung per kiloannya, Pak.
Lokal kan cuma ekoran, Pak.
Salah satu pedagang bebek potong di sini adalah Leman.
Leman dapat menjual sebanyak 1.000 ekor bebek packing potong dalam sehari.
Oh, nah ini bisa dijelasin nggak nih Pak?
Prosesnya apa aja nih?
Setelah datang terus dia.
Dipotong, dibersihin dulu.
Terus dibakar langsung dikirim ke para pelanggan.
Dikirim pada pelanggan?
Ada pelanggan yang datang?
Proses pencabutan bulu bebek sebenarnya tidak jauh berbeda dari proses pencabutan bulu ayam.
Nah, inilah perbedaannya.
Setelah dicabuti, bulunya menggunakan mesin pencabut bulu.
Bebek masih harus dibakar selama kurang lebih 30 detik.
Ini untuk menghilangkan bulu-bulu halus yang masih menempel.
Selain itu, proses pembakaran juga berguna mengurangi aroma amis pada daging bebek.
Yang terkenal banyak mengandung lemak.
Nah, bila Anda berencana ingin membeli bebek di pasar bebek Rorotan ini,
Usahakan untuk datang dari jam 12 hingga jam 7 pagi.
Karena setelah jam 7 pagi, para pedagang di pasar bebek ini sudah tutup. Gatot Trihardianto, Nugrah Erdianto, Jakarta.